Tuh kan bener.
Ke mana tuh ini tadi pesantren teh sepi begininya?
Jangan-jangan udah pada berangkat.
Uni. Kato siapo?
Kan ada ambo.
Sini, ngapain di situ?
Ini teh pada ke mana?
Saya mau nyusul ke tempat MTQ itu.
Coba kasih tahu saya alamatnya di mana.
Udah cepetan jawab.
Si Pudin teh kan lagi sakit.
Aduh, saya takut kenapa-napa.
Ini mah saya harus nyusul ke sana, Pak Muklis.
Pudin ndak ado di rombongan, Uni.
Pak Muklis, jangan gitu.
Ah, yang benar.
Tadi si Pudin pergi atuh.
Ya itu kan perasaan Ambo doang.
ya udah saya minta alamatnya aja
Saya mau susulin ke sana.
Saya minta alamat.
Bukan minta uang recehan saya mah.
Kamu kan menulis alamat.
nyari pulpen lah
Ini pulpennya toh.
Kok bisa ada pulpen Ambo mau nih?
Itu di kopiah.
Jadi saya teh nyari-nyari alamat bawa-bawa tangan Pak Muklis.
Eh, jangan dong.
Ditulis di kertas atuh.
Maha jeung ada kertas segala.
Tuh, nih tah.
Situ.
Nah, alamatnya udah. Nih, Nih.
Pokoknyo kalau Uni perlu apo-apo,
Pokoknyo ambo siap ngebantu yo, Uni yo.
Samo ajo samo anaknyo.
Ndak ado etikanyo.
Bilang kayak makasih.
Di depan kita kan ada pertigaan nih.
Saya rasa ke kanan ini.
Nggak usah bikin peta segala.
Udah kayak bajak laut lo.
Nih mendingan nih punya gua nih.
Lebih akurat gue bikin.
Pemegang kunci surga. Ya, lu udah tenang aja nyetir. Iya.
Kita nih di sini nih, jalan raya nih. Ini ke kanan nih, tuh lokasi di sini, berarti ke kanan. Eh.
Jangan protes. Hah? Kalau mau protes naik haji dulu. Aduh, perasaan saya nggak enak, tapi gimana kalau kita tanya
Sama tukang warung aja kali ya? Udah buruan. Akhwan, ikhwat, Umi, Ustadz, dan Pak Haji untuk lebih menyemangatkan.
Aksan kita bersolawat. Bum, salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salat.
Masya Allah, bagus banget suaranya.
allah mahal lemel quran
Apa aku bisa lebih baik ya daripada dia?
Harus banyak latihan lagi kayaknya.
Tenggorokan aku kan masih sakit.
Padahal kan ada Umi sama rombongan pesantren yang mau datang.

Miti.
Ini. Kenapa?
Tangannya salah.
Terbalik.
Afwan Al Mukarrom Haji Haji Haji Badun, pemegang kunci apartemen.
Menurut saya Ustadz Musa yang baik dan santun ini semakin lama.
Odong-odong ini semakin mengarah ke hutan.
Atau biasa disebut.
To the jungle. Eh, lu pakai banyak nanya segala.
Udah turutin gua aja.
Nah, apa sih ribet bener dah.
Eh, tapi Bang.
Gak ada salahnya kita cek dulu.
Aduh, lo lagi mau ngeremehin gua.
Gua lama dulu di tanah suci.
Kagak pernah nyasar gue di sono.
Apa ki di mari?
Kagak mungkin gua nyasar, udah ikutin gua aja.
Naam, Ustadz Musa yang baik dan santun.
Al Mukarram Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci surga. Gak mungkin salah.
enggak mungkin salah
Lo dengerin.
Kayaknya ini udah masuk waktu zuhur deh.
Jam berapa nih?
Kayaknya Bang lebih baik kita semua sholat tepat waktu ya.
Kita sholat dulu.
Iya, kagak usah ngajarin gua.
Gue udah haji 3 kali udah tahu.
Dari tadi gue suruh lu nyari musola, kenapa sih lu?
Di ujung jalan ada musola.
udah kita kesana ya
Ini masih tinggal aja sih.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Agar kami semua selamat sampai tujuan.
Dan berikanlah Elang kekuatan.
Supaya semangatnya tidak padam.
Untuk membela kebenaran ya Allah.
Hamba pasrahkan semuanya padamu ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Kan bener.
Ternyata ambo ndak bohong berarti ya.
Pudin ado di siko.
Udah ikut sama rombongan.
Penyemangat Uni Sarah berarti yo.
Udin ketinggalan, Bang Muklis.
Ke situ nyusul.
Disangka Waang ikut ke sono, Din.
Ya ampun, Mamski.
Kenapa malah ninggalin
Udin sih.
Pudin harus ke sana sekarang.
Nggak bisa, Udin.
Aduh, jangan, jangan, jangan, please, please, jangan Bang Muklis.
Rancak bana tu. Berarti betul kata ambo, ambo dak bohong. Udin di sini, ibunya di situ.
Pakai bingung sekali. Ini dari.
Tadi kita jalan.
Suasana kota-kotanya gitu. Kayaknya kita nyasar.
Gimana kalau kita tanya sama robot sini aja nih? Marbot, marbot.
Itu maksud saya. Ini cuma perasaan lo.
Yang paling dalam gak ada niat untuk ngeremehin Al Mukarram.
Saya cuma pengen kita tuh sampai tepat waktu di tujuan itu aja.
Hah? Kerjaannya begitu aja.
Udah mendingan lu balik aja deh.
Eh, bukan, bukan, bukan. Sini, sini, sini.
Lu yang balik ke sono pesantren mau lo?
Jangan dong Al Mukarram.
udah saya suruh balik sendirian sih
barangkali al mukarram kan
Eh, kan gue yang ngusir lu.
Udahlah, jangan pada berantem.
Ustadz Musa, kita ikutin aja Bang Badrun ya.
Insya Allah dia tahu yang apa harus dikerjain.
Dan kita jalannya ke mana, ya.
Biar nggak ada perselisihan.